Dan komentar yang saya terima, mereka mengatakan bahwa satu hal yang luar biasa.
Pak Jokowi memperkenalkan Pak Prabowo kepada peserta itu, peserta-peserta World Water Forum.
Dan komentar yang saya terima, mereka mengatakan bahwa satu hal yang luar biasa.